Maraknya kasus malaria yang menyerang pengungsi di Kabupaten Lombok Barat.
Membuat pemerintah Kabupaten Lombok Barat menetapkan status kejadian luar biasa.
Pihak pemerintah Kabupaten Lombok Barat akhirnya menetapkan status kejadian luar biasa.
Terhadap kasus malaria di Kabupaten Lombok Barat.
Saat ini pengungsi gempa yang positif malaria mencapai 128 warga.
Yang tersebar di 28 dusun, 10 desa, serta 4 kecamatan di Kabupaten Lombok Barat.
Untuk menanggulangi, Dinas Kesehatan setempat beserta para relawan.
Mendistribusikan kelambu ke semua pengungsi.
Dan tadi sudah kita sampaikan bahwa memang pemerintah Kabupaten Lombok Barat ini
Telah menetapkan status kejadian luar biasa pada kasus malaria.
Yang telah banyak menyerang warga di sana.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah penanganannya sejauh ini,
Langsung kita bergabung dengan rekan kita jurnalis Transmedia,
Lalu Rahmat.
Yadi melalui sambungan Skype.
Lalu seperti apakah penanganan malaria di Lombok Barat saat ini?
Pasca ditetapkannya status, dinaikkan statusnya menjadi kejadian luar biasa.
Selamat siang, Labi dan Fani.
Masih melakukan konferensi pers dengan Bupati Lombok Barat, dan beliau menyatakan bahwa memang kasus malaria di Kabupaten Lombok Barat ini tiap harinya meningkat. Dan pada saat ini juga Bupati Lombok

Tidak.
Untuk melakukan penjagaan.
Berkembang biaknya.
Warga yang ada di sejumlah pengungsian yang ada di Kabupaten Lombok Barat.
Di saat ini ada tiga kecamatan yang sudah mulai tersebar.
Yaitu yang ada di Kecamatan Gunung Sari.
Kecamatan Lingsar.
Dan di kecamatan di Batu Layar.
Dan saat ini memang terdapat 128 warga yang sudah positif terjangkit malaria.
Untuk saat ini memang pemerintah setempat dan beberapa dinas dan instansi terkait.
Sudah melakukan pendistribusian kelambu-kelambu.
Untuk melakukan pencegahan terhadap berkembang biaknya malaria.
Saat ini memang sudah ada sekitar 2.000 kelambu.
Ini juga hari ini ada perjalanan pendistribusian kelambu.
Yang dilakukan oleh PMI untuk memberikan kelambu-kelambu tersebut.
Kepada warga-warga yang memang sudah terkena penyakit ataupun yang untuk pencegahan. Ya.
Lalu singkat saja, apakah sampai sejauh ini sudah ada korban jiwa?
Begitu dari penyakit malaria yang menyerang warga ataupun pengungsi.
Di Lombok Barat.
Dari 128 data penyakit malaria yang menyerang warga,
Hingga saat ini memang belum ada ditetapkan korban meninggal dunia.
Tapi dari data itu sudah ada ibu hamil dan bahkan banyak anak-anak balita.
Yang juga menjadi korban terserang penyakit malaria di tempat tersebut.
Lalu Rahmat Juniadi atas laporan langsung Anda dari Lombok Barat.
Nanti kami akan kembali lagi Anda untuk mengupdate informasi selanjutnya.